Berarti sama dong ya, seperti Arya waktu itu kan pernah bergabung juga dengan kita.
Ini proses awalnya adalah operasi pengecilan lambung dulu.
Supaya nanti makanan yang masuk tidak terlalu banyak.
Nah, yang paling penting juga sebetulnya yang bisa kita ambil pelajaran dari sini adalah gaya hidup.
Pemirsa, bahwa semuanya berawal dari ya selain tentunya kurang olahraga ya.
Yang kedua juga adalah makanan yang berlebihan.
Kadang-kadang kita tidak merasa bahwa kita sudah makan berlebihan.
Ternyata takarannya sangat banyak dan terus masuk ke dalam tubuh kita.
Dan pada akhirnya menyebabkan obesitas.
Ayo ditakar-takar dulu ya cara makannya, apa yang dimakannya, dan juga jangan lupa olahraga.
Iya, yang pastinya nih memiliki lemak berlebih dalam tubuh bisa mengakibatkan obesitas.
Bisa memicu stroke, bahkan kanker. Jadi banyak komplikasinya ya.
Banyak cara yang bisa dilakukan untuk mencegah obesitas.
Salah satunya mengganti makanan ringan yang tidak sehat dengan buah-buahan.
Tubuh besar seorang wanita berusia 37 tahun.
Di Palangkaraya, Kalimantan.
Tengah, Titiwati, ramai diperbincangkan.
Bobot tubuhnya mencapai 220 kg.
Ia pun harus dievakuasi dari rumahnya dibawa ke rumah sakit untuk menjalani operasi pengecilan lambung.
Obesitas yang dialaminya bukan karena porsi makan yang besar.
Melainkan kebiasaan memakan makanan ringan.
Makin tahun makin besar besar besar kayak gitu aja.
Kadang-kadang tuh bisa dua kali.
Aja bang makan.
Cemilan yang kuat ulun sama air es.
Camilan itu apa-apa aja.
Seperti minuman, makanan kering, makanan ringan ciki gitu ya.
Selain Titi, beberapa kasus obesitas juga pernah menjadi sorotan.
Salah satunya ialah Arya Permana.
Arya memiliki bobot mencapai 188 kg.
Cemilan menjadi salah satu penyebab beratnya terus bertambah.
Namun kini ukuran tubuh Arya berangsur normal.
Ia melakukan operasi pengecilan lambung serta berdiet dengan pantauan tenaga ahli.
Dokter spesialis gizi klinik Nesa Wulandari mengatakan,
Kasus obesitas pada umumnya terjadi karena jumlah asupan makanan berlebih.
Tidak seimbang dengan aktivitas yang dilakukan.
Paling banyak memang cemilan ya.
Cemilan itu sering kali kalau kita tidak sadari.
Dalam sehari.
Ternyata itu yang bisa membuat kita berlebihan kalorinya.
Jadi mulai dari gorengan seperti itu.
Jadi kita harus tahu mana-mana yang cemilan yang bisa menumpuk kalori ataupun lemak.
Seperti gorengan atau misalnya minuman-minuman soft drink yang memang mengandung gula tinggi.
Itu juga akan kalau berlebihan di dalam tubuh akan diubah menjadi lemak.
Meski begitu, masyarakat sebenarnya bisa mencegah obesitas.
Dengan memperhatikan massa tubuh atau Body Mass Index atau BMI.
Dari situ kita akan dapat angka.
Dari situ nanti kita bisa kategorikan apakah normal atau termasuk dengan obesitas.
Normalnya adalah di bawah 22,9 kg per meter kuadrat.
Selain memperhatikan perhitungan BMI,
Pencegahan obesitas juga bisa dilakukan dengan mengganti camilan tak sehat.
Dengan buah-buahan apa saja.
Yang Anda sukai.
Penggunaan gula rendah kalori pun bisa menjadi pilihan.
Jika ingin mengurangi konsumsi makanan manis.
Sabila Destu, Jakarta.